Peraturan mengenai pelarangan jual beli ginjal tertuang dalam Undang-Undang Nomor 36 Tahun 2009 tentang Kesehatan.
Bahwa organ dan atau jaringan tubuh dilarang diperjualbelikan dengan dalih apa pun.
Meski begitu, ancaman hukuman tak menyurutkan sejumlah orang untuk menjual organ tubuhnya.
Yang dianggap bisa menyelesaikan permasalahan ekonomi di hidupnya.
Kami bahas lebih lanjut mengenai hal ini bersama dengan Dr. Dr. Maruhum Bonar Hamarbun, SP PDKGH.
Dari Perhimpunan Nefrologi Indonesia.
Selamat sore Dr. Maruhum.
Selamat sore, Mbak.
Baik, kami ingin mengetahui sudut pandang dokter melihat kejadian jual beli ginjal yang ternyata masih saja terjadi.
Artinya ini ada informasi yang minim begitu tentang kesehatan dan fungsi ginjal di masyarakat Indonesia.
Pandangan Anda, dok?
Ya, ya, makasih kesempatannya.
Kami dari Asosiasi Transplant Organ Indonesia selalu memang memberikan edukasi.
Kepada masyarakat bahwa pentingnya menjaga kesehatan ginjal dan bagaimana mencegahnya.
Dan kondisi seperti ini sebenarnya karena penyakit ginjal kronik itu makin meningkat dari tahun ke tahun.
Sehingga terapi yang ideal adalah transplantasi ginjal.
Sedangkan yang jadi masalah adalah donor, karena ketersediaan donor itu sangat minim di Indonesia.
Dan memang sampai saat ini yang mengatur untuk menjadi donor itu.
Sampai saat ini pemerintah belum begitu siap secara keseluruhan.
Karena dibutuhkan perangkat undang-undang yang kuat.
Termasuk mungkin nanti hal-hal yang non medisnya yang menjadi penunjang terhadap undang-undang tersebut.
Meskipun sebetulnya kita udah punya Permenkes sih.
Permenkes tahun 2021 nomor 53 itu sebetulnya sudah ada.
Tapi memang implementasinya yang masih belum secara menyeluruh disiapkan.
Mungkin begitu kira-kira.
Baik, tapi dok, kita ketahui secara normal manusia hidup dengan sepasang ginjal.
Kemudian asumsinya orang orang yang berpikir instan ini asumsinya bisa hidup dengan hanya satu ginjal saja.
Dan kemudian menjual organ ginjal mereka.
Tapi apa kemudian bahaya yang mengintai jika hidup dengan satu ginjal saja?
Ya, kalau ini kita lihat dari sisi medis lah ya.
Kalau kita lihat dari sisi non medisnya akan sangat banyak perdebatannya.
Nah, kalau dari sisi medis.
Sebenarnya orang masih bisa hidup dengan satu ginjal.
Karena dengan satu ginjal dia akan bisa melakukan kompensasi.
Yang ginjal yang tidak ada pada saat dilakukan operasi.
Dan hal inilah yang menyebabkan memang secara seluruh dari semua profesi.
Setuju bahwa dengan organ satu ginjal itu orang masih bisa hidup dengan cukup baik.
Dan itu diakui oleh semua profesi.
Tapi apa bahaya yang mengintai, dok?
Apalagi jika transplantasi dilakukan secara ilegal.
Yang namanya ilegal pasti tidak baik.
Dan hasilnya pasti tidak akan baik.
Karena persiapan transplant itu membutuhkan waktu.
Biasanya di tempat kami itu antara 1 sampai 2 bulan.
Bahwa donor itu harus diyakinkan benar-benar sehat walafiat.
Bukan hanya sekadar medis, namun secara rohani pun dia harus siap.
Jadi tidak ada paksaan di dalam transplant.
Organ secara internasional ya, itu hukum yang kita anut secara universal.
Kalau tadi dokter mengatakan bahwa transplantasi ginjal di Indonesia.
Ini permintaannya cukup banyak tapi donornya juga sedikit.
Apakah memang di dunia kalau kita lihat ini permintaannya juga sangat banyak.
Bahkan melalui jalur ilegal sampai harus warga negara Indonesia yang menjadi korbannya.
Ya, secara internasional memang bukan hanya di Indonesia.
Kita juga membutuhkan banyak organ. Ya.
Makanya banyak undang-undang yang kita anut ya, yang kita contoh dari berbagai negara.
Supaya kebutuhan donor itu terakomodir secara nasional.
Dan itu memang yang mengurus adalah negara.
Bukan institusi swasta.
Sangat berbahaya sekali kalau itu diurus oleh institusi swasta.
Karena akan masuk dalam ranah komersialisasi dan itu yang kita tidak mau sebetulnya.
Kita.
Dengar di.
bukan secara langsung diperhatikan
Transplantasi ginjal ini berbeda dengan di Indonesia, berbeda dengan
Lebih mudah di sana sehingga banyak penjual ginjal dan.

Negara lain ya, karena mereka.
atau aua indonesia
Aturan sendiri ya. Kita tidak bisa.
Mengintervensi aturan mereka.
Tapi secara konvensi.
Internasional ada aturannya.
Transplant itu tidak boleh.
Ada unsur komersialisasi.
Dan itu tugasnya pemerintah.
Bersama-sama mungkin khususnya.
Dalam bidang hukum ya.
Karena itu memang harus diawasi.
Dengan cukup baik karena.
Tanpa pengawasan yang ketat dari.
Pemerintah itu akan masuk.
Ke dalam ranah komersialisasi.
Dan itu seluruh dunia.
Seluruh dunia mengakui itu ya.
Bukan hanya di Indonesia.
Tapi di negara tetangga kita juga.
Pasti ada karena memang manusia itu.
Tidak sempurna dan tidak semua.
Berbuat baik ya, ada juga yang berbuat.
Jahat dan itu yang.
Ilegal yang mereka kerjakan.
Dan itu sebenarnya tidak kita anut.
Oke dok, ini di Indonesia ada.
Beberapa ada sejumlah ratusan WNI yang menjadi
Korban, apa yang kemudian disarankan?
Pemeriksaan apa yang
Disarankan kepada korban-korban?
Sehingga kerusakan ini tidak lebih lanjut dari.
Transplantasi ginjal secara
Ya, namanya pemeriksaan.
Dari sisi ginjal.
Sebenarnya cukup sederhana.
Kita bisa melihat dengan pemeriksaan.
Fungsi ginjal melalui darah.
Maupun dengan pemeriksaan.
Urin lengkap itu cukup bahwa itu.
Ada gangguan atau tidak.
Sebenarnya edukasi itu.
Sudah lama sekali kita.
Dengung-dengungkan ya. Tapi memang.
Itu yang perlu konsistensi di dalam.
Pemberian edukasi kepada masyarakat.
Betul bahwa fungsi ginjal itu perlu.
Dijaga dengan cara mencegah.
Faktor faktor risiko yang.
Menyertainya. Dan itu yang memang perlu.
Dikerjakan bersama-sama. Bukan hanya
Sekedar institusi kesehatan.
Namun institusi yang non kesehatan.
Pun harus ikut terlibat di dalamnya.
Oke, rasanya edukasi menjadi.
Pekerjaan rumah yang
Panjang begitu ya bagi pemerintah dan juga.
Lihat, Dr. Maruhum, ini.
Selain upaya penegakan hukum.
Apa kemudian langkah yang bisa diambil?
Oleh Pernefri dan juga lembaga kesehatan.
Untuk mencegah terulang kasus serupa.
Dan juga kemudian kita ketahui.
Untuk mendorong pemerintah membentuk.
Komite Transplantasi Organ dan
Sebenarnya sudah ada ya.
Yaitu namanya Komisi.
Komisi Transplant Organ Nasional.
Di bawah Kemenkes.
Sebetulnya. Dan itu sebetulnya.
Sudah bekerja sama dengan semua bidang.
Profesi yang terkait di dalam bidang.
Transplant organ. Hanya memang
Itu yang saya katakan tadi, implementasi.
Itu tidak hanya murni dari sisi.
Kesehatan, harus dari sisi.
Misalnya contohnya, bisa saja.
Dari Departemen Agama.
Dalam Negeri, itu semua terlibat di dalamnya.
Karena unsur-unsur non medis itu sangat.
Banyak untuk kegiatan di dalam.
Mengelola transplantasi organ.
Jadi terutama donor lah ya.
Donor itu kan orang sehat seharusnya.
Jadi orang sehat itu hasilnya harus.
Sehat juga dong. Nah, yang ilegal itu yang.
Kadang-kadang sembarangan gitu ya.
Yang tidak sehat pun diambil oleh mereka.
Dan itu akan berdampak buruk terhadap.
Orang tersebut. Dan itu yang kita tidak mau sih.
Sebetulnya secara.
Medis kita tidak menginginkan orang menjadi sakit.
Sakit sebetulnya kalau itu dilakukan.
Di dalam kegiatan transplant organ.
Oke, dok, terakhir pesan apa yang mungkin bisa
Dokter garis bawahi.
Terkait dengan penjualan ginjal secara ilegal.
Atau orang yang dengan sadar.
Ingin melakukan penjualan ginjal.
Karena terdesak dengan kebutuhan ekonomi.
Ya, ini yang paling sulit ya, karena apa?
Akan menjadi masalah karena need-nya tetap.
Ada ya, konsumennya ada gitu, itu yang jadi masalah.
Namun dari sisi kita sebetulnya kita harus paham betul.
Bahwa organ itu tidak semudah itu untuk diberikan dengan seenaknya.
Karena itu ada dampak buruknya jika persiapannya tidak begitu baik.
Di tempat kami saja kita mempersiapkan itu 1 sampai 2 bulan.
Dengan detail, dengan bukan hanya sekedar sisi medisnya yang kita nilai.
Dari sisi non medisnya pun kita nilai.
Dan itu profesi yang terkait yang kompeten di dalam bidangnya yang menilai.
Bukan hanya sekedar dari sisi medis.
Dan terakhir mungkin edukasi terhadap masyarakat itu sangat penting.
Bahwa menjaga kesehatan ginjal itu sangat sederhana sebetulnya.
Yaitu dengan menjaga pola hidup dengan baik.
Dengan makanan sehat, olahraga teratur.
Itu sebenarnya salah satu yang kita anjurkan di dalam sisi sisi edukasi sehari hari.
Kepada pasien-pasien kita yang mengidap penyakit.
Dr. Marhum Bonar H. Marbun, terima kasih sudah berbagi perspektifnya kepada kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, salam sehat.